Terus kenapa ada CCTV dalam kamar?
Menurut mama sih kamar nggak perlu dipasangin CCTV ya.
Buat ya buat kalau ada kenapa-kenapa gitu.
Oke, Pak Randy.
Kalau ada yang mencurigakan, telepon saya.
Hari ini Mama Sarah ada wawancara di panti jam 4 sore.
Pastikan dia nggak ngomong sesuatu yang buruk tentang saya dan Andin saat wawancara di depan ibu panti dan tim pengawas.
Baik, sekarang juga saya ke panti asuhan.
Uya, buka lagi gerbangnya.
Gak ada seorang pun yang boleh mempermainkan saya.
Elsa atau Mama Sarah sekalipun.
Mama baru pulang.
Mama sudah berikan.
Hasil wawancara yang terbaik.
Kepada pihak panti asuhan.
Soal pola asuh kamu dan Al terhadap Reina.
Makasih banyak ya, Ma, atas bantuannya.
Udah kewajiban mama.
Ya, cuman ini yang bisa Mama lakukan.
Supaya kita sama-sama berharap ya.
Semoga Rena bisa berkumpul bersama kita lagi di sini.
Bersama kamu, Al.
Mama udah kangen sekali sama Rena.
Aku juga udah kangen banget sama Rena.
Alhamdulillah udah mendingan.
Ini aku juga udah mau mandi.
Aku belum mandi soalnya.
Kamu belum mandi?
Pakai air hangat biar nggak masuk angin.
Ya, sekali lagi makasih ya.
Sama-sama berharap dan berdoa ya.
Rena cepat kembali ke sini, oke?
Mama keluar dulu ya.
Mas Al udah pulang.
Baru juga nyampe.
Ya ditanyain langsung Mbak Andin ke mana.
Mbak Andin lagi di kamarnya.
Aduh, masa udah gak betah sih, Mas?
Habis keramas ini.
Kamu jangan fitnah aku ya, Mas.
Kalau aku bau.
Kenapa gue jadi deg-degan gini sih?
Makanya kalau masuk kamar tuh ngetok dulu.
Kenapa sih Al tuh teriak-teriak?
Mama pakai denger lagi.
Gak mungkin juga gue bilang.
Kalau gue keluar kamar karena Andin baru selesai mandi.
Ntar mama malah tambah bingung.
Kok diem? Jawab mama dong.
Andin, udah selesai mandi?
Udah mah baru aja.
Tadi mama dengar dari kamar.
Kok kamu teriak?
Itu tadi aku tuh.
Aku kan takut banget kan.
Ya udah aku teriak.

Kecoa ya.
Udah kalau gitu nanti mama minta Kiki untuk bersihin semua kamar ya.
Terus kamu ngapain marah-marah depan pintu?
Tadi aku ngeliat kecoa.
Makanya minta Andin buat ngambil kecoanya.
Ya.
Al itu kan gak ada takutnya dari dulu.
Sama ular aja Al berani.
Apalagi sama kecoa.
Terus kenapa ada CCTV dalam kamar?
Menurut mama sih kamar nggak perlu dipasangin CCTV ya.
Buat jaga-jaga aja.
Buat ya buat kalau ada kenapa-kenapa gitu.
Oke, Andin, Al mau ke dapur dulu.
Ngawasin Kiki siapin makan malam ya.
Mama udah mulai curiga lagi soal CCTV.
Alhamdulillah kamu udah pulang.
Akhirnya kamu kembali ke rumah.
Selamat datang di rumah ya, sayang ya.
No, Sa, Mama berharap ya.
Sama kalian berdua.
Mulai sekarang semua yang udah berlalu kalian lupain.
Dan kalian harus pertahankan rumah tangga kalian baik-baik ya.
udah kita kamar dulu ya ma
Buka lembaran baru buat rumah tangga.
Jangan lupa yang aku bilang tadi ya, Ma.
Ngechat sambil senyum senyum.
Mama mau ke panti asuhan Mutiara Bunda.
Diminta untuk diwawancarai.
Mau nanyain gimana perlakuannya Al dan Mbak Andin ke Reina.
Aldebaran nelfon.
Apa ada hubungannya dengan wawancara ya?
Lain kali kalau mau mandi itu kabarin.
Masa aku harus ngabarin kamu sih, Mas?
Aku kirim pesan ke kamu, Mas.
Aku mandi dulu ya.
nanti kamu mikir macem macem lagi
Dengerin dulu saya ngomong.
Besok-besok kalau mandi tuh.
Kamar kunci.
Aku serba salahnya sama kamu dimarahin terus.
Aku baru sembuh dari sakit loh, Mas.
Udah sembuh belum?
Berarti nanti malam.
Tapi janganlah kau ke mana.